Seorang asisten rumah tangga ditemukan tewas di rumah majikannya di perumahan Pesona Kayangan Mungil, Depok.
Korban diduga tewas dibunuh oleh seseorang yang sempat terekam kamera CCTV saat memasuki rumah.
Samsia, 40 tahun, warga Cianjur, seorang asisten rumah tangga yang bekerja di rumah milik Rektor Unimed Medan di Pesona Kayangan Mungil Depok, ditemukan tewas mengenaskan.
Korban tewas di dalam kamarnya dengan luka lebam dan luka tusuk di tubuhnya.
Sebelum kejadian, seorang pria yang diduga sebagai pelaku sempat terekam kamera pengawas CCTV. Coba perhatikan bajunya dia.
Pria tersebut terlihat datang seorang diri dengan mengendarai sepeda motor. Pas keluar terakhirnya bajunya udah berubah.
Namun kemudian pria itu pergi lantaran di rumah tidak ada orang.
Tak lama berselang, korban datang berjalan kaki, disusul pria tersebut yang datang kembali dan langsung masuk ke dalam rumah.
Pria tersebut kemudian terlihat pergi meninggalkan rumah.
Polisi yang melakukan olah tempat kejadian perkara menemukan kamar korban dalam kondisi berantakan dan penuh ceceran darah.
Polisi juga menemukan gunting penuh bercak darah yang diduga digunakan untuk menghabisi nyawa korban.
Sejumlah barang milik korban hilang, salah satunya telepon genggam.
Namun tak satupun barang milik majikan korban yang hilang.
Polisi juga memastikan korban saat ini dalam kondisi mengandung.
Dari hasil kegiatan olah TKP malam ini, kami temukan.
Benda yang diduga digunakan oleh pelaku untuk membunuh korban, yaitu satu buah gunting yang masih ada bercak-bercak dan sidik jari.
Untuk barang yang hilang ada beberapa, termasuk uang milik korban.
Uang milik korban, bukan uang milik pemilik rumah, tapi uang milik korban.
Kemudian ada alat komunikasi juga yang belum kami temukan.
Polisi saat ini masih melakukan penyelidikan guna memburu pelaku.
Samsiah diketahui kerap tinggal sendirian di rumah lantaran majikannya jarang berada di rumah.
Fahmi Febrian, Depok.